Sebanyak 26 anggota DPR mengajukan hak angket untuk menyelidiki Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Hingga saat ini KPK belum mengambil sikap terkait pengajuan hak angket oleh anggota DPR tersebut.
Ketua KPK Agus Raharjo menilai pihaknya bisa menganggap hak angket tersebut sebagai upaya obstruction of justice.
Atau upaya menghalangi proses penegakan hukum.
Sementara mantan Ketua KPK Taufikur Rahman Ruki yang ditemui di gedung KPK.
Seusai bersilaturahmi dengan alumni pimpinan KPK menyatakan penegakan hukum tidak boleh diintervensi.
Kalau bicara tentang rekaman, rekaman pembicaraan, kenapa tidak minta putusan pengadilan saja?
Agar pengadilan memerintahkan kepada pimpinan KPK untuk membuka rekaman.
Penegakan hukum tidak bisa diintervensi dengan keputusan-keputusan politik.
Bahwa penegakan hukum juga harus transparan, iya.
Harus transparan, iya.
Tetapi intervensi politik, intervensi dalam bentuk apa pun kepada penegakan hukum itu harus dihindarkan.